Kita ngobrolin ntar aja sambil jalan.
Gak di sini aja.
Mau curhat ya?
Jadi bapak udah bisa ditinggal, mah?
Sekarang udah bisa duduk.
Udah bisa ketawa-ketawa lagi.
Kayak dulu sebelum sakit.
Terus kemarin waktu Mama pulang ke Jogja,
Ya aman-aman aja sih, mah.
Cuma agak repot kalau soal makan.
Terus beli di warung terus dong.
Lama bener lo, Jak. Kagak.
Pak Haji ngapain sih? Orang.
Udah sore pakai ke pasar. Iya, tadi Pak.
Lu ajak ngobrol.
Neng, tadi abang dari tukang jahit.
Abang ngapain ke tukang jahit?
Jahit jas satu setel.
Ya buat abang lah.
Buat siapa lagi?
Kan yang mau nikah abang.
Nikahnya nggak mau pakai jas.
Tini udah minjem jas ke kakak Tini.
Badannya seukuran sama badan abang.
Terus gimana dong?
Abang udah DP ya?
Udah 200.000.
Abang buruan aja balik ke tukang jahit.
Bilang sama tukang jahitnya kalau abang udah punya jasnya.
Tapi Neng, kalau tukang jahitnya nggak mau ngembalin DP gimana?
Ya udah, biarin aja.
Mau diapain lagi?
Iya dah, abang jalan dulu.
Papa nggak bisa keluar.
Duh, Bapak nggak bisa keluar ya?
Mama mau masuk-masukin barang.
Duh, piye to?
Telepon Babe ya.
Aduh, Babe mati lagi handphonenya.
Kenapa lo kasih?
Itu kan masih laku dijual 100 ribu.
Biarin aja, Jack.
Toh motor gue udah keren.
Lu masih lama kagak ngobrolnya?
Iya, Pak Ji.
Bayar dulu, Bang.
Beduk maghrib masih lama ya, Rod?
Si Surti udah sampai rumah deh.
Terus lu ngapain kemari?
Ndin lupa kunci.
Mbak Laras, nanti sore buka puasa bareng yuk.
Enaknya kita makan di mana ya?
Gimana kalau kita buka puasanya?
Di rumah makan Padang aja.
Ada apa, Mang?
Ya, Bu. Ibu mau pergi dulu ya, Pak.
Ke rumahnya Mas Dedi.
Mau beli bubur kacang hijau buat nanti buka puasa.
Mas, Assalamualaikum.
Ada apa teman?
Kita ngobrolin ntar aja sambil jalan.
Gak di sini aja.
Jadi bapak udah bisa ditinggal, mah?
Sekarang.
Udah bisa duduk.
Udah bisa ketawa-ketawa lagi kayak dulu sebelum sakit.
Wah, terus kemarin waktu Mama pulang ke Jogja,
Ya aman-aman aja sih, mah.
Cuma agak repot kalau soal makan.
Terus beli di warung terus dong.
Assalamualaikum, Mas Dedi.
Eh, Mbak Yuni.
Mau mesen bubur ya, Mbak?
Oh ya, Mbak Yuni, kenalin nih istri saya.
Baru pulang dari Jawa.
Saya Wahyuni.
Mbak Yuni, istrinya Indro, teman papa di kaki lima.
Wah, kalau dilihat-lihat Mbak Surti ini badannya lumayan bagus loh.
Ikutan klub senam juga ya, Mbak ya?
Kalau boleh tahu klub senam di mana ya, Mbak?
Aduh, saya enggak.
Kalau saya, Mbak, saya itu ikutan senam zumba, Mbak.
Tahu ndak Mbak senam zumba?
Saya khawatir Bang Rizal itu nggak mau ngembaliin uangnya.
Karena DP yang udah masuk tuh biasanya hangus, ya kan?
Ya udah nggak apa-apa, Ndro.
Yang penting Bang Rizal mesti tahu kalau gua nggak jadi bikin jas.
Makanya kita jalannya harus cepetan.
Takutnya Bang Rizal itu udah beli bahannya ke Tanah Abang.
Pantesan, saya tuh nggak pernah lihat Mbak Surti di sini.
Iya, Mbak Yuni.
Kasihan juga Bang Deddy, Bobby, Babe.
Kalau ditinggal kelamaan di kampung.
Bayang repotnya kalau pada mau buka sama sahur.
Ini Mbak, buburnya.
Ini Mas Dedi, terima kasih, matur nuwun ya.
Mbak Surti, saya langsung permisi.
Ya, sering-sering ke sini.

Bawa dong, Be. Banyak.
Itu ada kue-kue di meja dalam.
Ada lauknya kagak?
Enggak, Be. Surti nggak sempet masak.
Kemarin kan berangkatnya mendadak.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Bang Rizalnya ada, Pak?
Lagi ke Tanah Abang, Pak.
Bro, jangan-jangan beli bahan buat jas gua.
Tenang aja, Man.
Kita tunggu ya.
eh mama udah pulang
Udah pulang.
yah nanti udah tahu